Focus Group Discussion yang digelar oleh Kementerian Perhubungan pada Rabu siang 12 Juli 2022.
Turut mengundang berbagai pelaku usaha industri dalam pembahasan terkait Pelabuhan Patimban.
Pelabuhan ini merupakan proyek strategis nasional dengan pemilik proyek yaitu Kementerian Perhubungan.
Pelabuhan Patimban didedikasikan untuk menjadi hub besar dalam produksi kendaraan bermotor di Indonesia.
Maupun ekspor otomotif di pasar global.
Saat ini Pelabuhan Patimban masih dalam proses pembangunan yang terbagi dalam beberapa tahapan. Ke depan kita berharap pembangunan ini tetap berjalan dengan lancar.
Kalau misalkan target yang ada sesuai dengan rencana kami, sampai selesai ini tahun 2027, yaitu paket 7 dan 8, yaitu tahap 2, di mana nanti akan mendapatkan keseluruhannya itu 7,5 TEUs khusus untuk kontainer dan juga 600.000 unit atau CBU per tahun untuk car terminal itu sendiri.
Direktur Utama PT Pelabuhan Patimban Internasional Fuad Rizal mengatakan,
Saat ini sedang berjalan proses pembangunan tol dari exit tol Cipali.
Menuju Pelabuhan Patimban untuk mempermudah akses bagi pelaku usaha.
Adanya jalan tol ini tentunya akan mempercepat waktu tempuh.
Jadi kalau secara jarak mungkin masih sedikit lebih jauh daripada.
Kawasan industri ke Tanjung Priok, tapi secara waktu tempuh diperkirakan akan di bawah 1 jam.
Dengan adanya waktu tempuh yang di bawah 1 jam, tentunya pergerakan arus barang itu akan menjadi lebih cepat.
Fuad Rizal optimistis dengan lokasi geografis Pelabuhan Patimban.
Serta akses infrastruktur yang sedang dikembangkan akan membuat trafik Pelabuhan Patimban meningkat.
Sehingga dapat meningkatkan perekonomian Jawa Barat serta nasional.
Aulia Wardani, Septiadi Pradana, Karawang, Jawa Barat.